Cuma segini, mana cukup buat beli susu.
Tenang, Cepi tenang di sini.
Pokoknya ini malam Cepi minum susu ya.
Om keluar dulu.
Kebetulan ada kambing.
Ah, ini hari juga.
Gue mesti peres buat si Cepi.
Nah, kena lo.
Sekarang Cepi Mimi cucunya.
Lu jagain, ya.
Sekarang udah kenyang kan, Cepi?
Sekarang bobo ya.
Masa satu botol nggak cukup sih, Cep?
Biasanya kan Cepi kalau dua botol baru kenyang. Duh.
Dia kagak tahu nyari susunya susah banget.
Wah, emang bener-bener ya.

Bisa diem gak sih? Begitu mulu.
Gua aja yang dikatain burung jalak.
Suren aja kagak pernah berkicau.
Jangan berisik lu. Ah.
Lihat tuh, perasaan semua preman di pasar gua kenal.
Tapi yang ini gue kagak kenal sama sekali, Jen.
Jangan-jangan dia lagi yang nyulik adik gue.
Kalau emang bener untuk orang yang nyulik adik gue.
Berarti dia kagak kenal siapa gue.
Aduh, Juleha sok tau deh, sok tau, sok tau, sok tau, sok tau, sok tau.
Yaudah, mendingan sekarang lu samperin ya itu preman.
Terus lu tanyain deh ke mereka, oke?
Izin nyamperin.
Pergi sana.
Jangan diam aja lo.
Bener bang.
Abang yang nyulik adiknya Juleha.
Nggak, Bang, nggak, Bang, ampun, ampun.
Wah, emang bener-bener nih. Ini dia nih penculik.
Lu nuduh kita nyulik orang sembarangan.
Bang. Nggak, ampun, ampun, ampun.
Ya, emang gue yang nuduh lu pada yang nyulik adik gue.
Bener kan? Lo semua yang nyulik adek gue, Cepi.
Lu kagak tahu apa? Gua ini anaknya emak, Juleha, jago tinju.
Berani-berani lo sama gue.
Lu nuduh orang sembarangan, gua hajar lo.
Nih, lawan si gendut.
Dasar lu perut doang yang gendut.
Dasar preman kecut boketek.
Berani sama anaknya Emak Juleha.
Kagak tahu apa, jenggernya tajam begini.
Bos, gue udah nggak tahan lagi nih, bos.
Ya udah, mendingan si Cepi kita bunuh aja.
Kita bilang sama orang tuanya kalau dia masih hidup.
Kalau dikasih uang tebusan kita ambil, terus kita lari.
Bener juga, Bos.
Ya Allah, Cepi senang deh hari ini.
Tapi bisa main sama om-om yang baik hati.
Sama Om mau jadi kudanya Cepi.
Terus Om juga mau jadi sasaran tembaknya Cepi.
Pi, mereka semua baik-baik deh.
Cepi doain deh.
Biar mereka dapat duit yang banyak.
Ternyata si Cepi anak yang baik.

Bos, gue jadi kagak tega, Bos.
Biar panjang umurnya, sehat selalu. Amin.
Mendingan kita balik aja, Bos. Yuk.
Ella kangen Cepi. Di mana kau, Cepi?
โอ๊ย
Masih lu ikut nangis.
Yang nangis mata kita sendiri, kita yang produksi sendiri.
Gua yang lahirin lo.
Pokoknya Cepi anak gua.
Lah.
Lu ngapa sedih begitu?
Lu jangan.
Babe juga ikut sedih kalau lu sedih lah.
Yaudah, diem.
Lah, udah, cep, cep.
Gue juga sayang sama si Cepi.
Mana Pak nyarinya, Pak?
Daripada stres kita ke dalam aja deh yuk.
Dengerin dulu.
Capek kan lucu.